Langsung sih. Aku yang traktir.
Aduh, aku jadi gak enak.
Kalau ditraktir justru harusnya jadi enak.
Ceu Edo udah masak.
Tumis kangkung sama peda merah.
Akang mau makan?
Sebentar, Esi siapin.
Barusan Neng dengar suara Mama.
Mah, Neng mau berangkat kuliah.
Minta uang jajan sama buat beli bensin.
Mama mau nyiapin makan buat bapak dulu.
Apanya yang udah?
Pakai tumis kangkung sama peda merah.

Mau ngambil minum dulu buat Bapak.
Lagi nyari kerja.
Beneran udah gak markir lagi?
Sama bosnya disuruh standby.
Katanya di tempat parkirnya lagi ada masalah.
Mending cari kerja lain aja.
Nyari kerja apa?
Roy tetap nggak boleh.
Kalau mau kerja di pabrik kicimpring.
Biar dia cari kerja di tempat lain aja.
Neng berangkat dulu.
Neng mau berangkat dulu.
Tangan kanan Bapak kotor.
semoga berjalan kembali
tahan saja ssnate
karena gimana kontak ketika ber courtside

Sama Irin makan baksonya.
Tukang jahit. Nanti jualannya gimana?
Bajunya bikin stok dulu.
Kalau ada yang pesen baru aku buatin.
Pre-order 2 minggu.
Aku sengaja nggak bikin stok.
Menghindari barang yang gak kejual.
Ngobrolnya dilanjutin di mobil aja.
Saya dihajar di tempat parkir.
Siapa yang ngajar kamu?
Saya nggak tahu.
Dia tukang parkir atau backingnya.
Kenapa kamu berangkat sendirian?
Saya kira saya cuma bakal ketemu Didu sama tukang parkir biasa.
Gara-gara kamu, kita kehilangan bisnis.
Kesalahan kamu tidak cukup hanya dibayar dengan minta maaf.
Semarang, Semarang, Semarang.
Cirebon, Cirebon, Cirebon.